Sementara itu ditemui di sela acara Daarut Tauhid di Kota Bandung,
Jenderal Polisi Tito Karnavian menyatakan.
Lima orang teroris yang ditangkap Densus 88 di Bekasi.
Termasuk ke dalam jaringan Bahrun Naim.
Ini adalah kelompok ya yang merupakan sel dari Barum Naim yang ada di Syria.
Nah, modusnya dia melakukan membuat sel-sel kecil.
Ini selnya cuma 6 orang ini mereka nih.
Dipimpin oleh Solikin dan lain-lain ini.
Kemudian sudah disiapkan bom yang juga belajarnya melalui online.
Biayanya juga berasal dari Bahrun Naim dikirim melalui bank.
Dan kemudian pengantinnya yang disiapkanlah istri kedua daripada Solikin ini.
Mentarget di antaranya adalah pos penjagaan yang ada di istana itu.